Pemulihan ekonomi dalam masa pandemi nyata-nyata membutuhkan waktu yang tidak sebentar.
Terbukti bahwa sejumlah retail kembali menutup gerainya, bahkan stop berbisnis di tanah air.
Apa yang sebenarnya kini terjadi pada pengusaha retail Indonesia di tengah pelonggaran kegiatan masyarakat dan optimisme vaksinasi?
Sudah bergabung bersama kami Roy Nicholas Mandet, Ketua Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia.
Ya, selamat malam Dea. Salam sehat.
Salam sehat Bapak. Bapak boleh digambarkan kepada kami masyarakat umum bagaimana kondisi para pengusaha retail yang dipayungi oleh Aprindo saat ini?
Ya, pada saat ini kami masih di dalam status yang terdampak karena pandemi COVID-19, khususnya terdampak karena aturan daripada PPNK.
Maupun juga kalau sebelumnya tahun 2020 disebut PSBB, itu masih berbeda satu daerah dengan daerah lainnya.
itu yang pertama
Itu yang pertama. Kemudian terdampak yang kedua, kita karena pandemi ini adalah karena memang demand daripada masyarakat dalam hal ini.
Khususnya yang berkaitan dengan daya beli, kita ketahui belum recovery.
Dan ini tentunya sangat prihatin karena kita ketahui bahwa kondisi daya beli ini memang satu-satunya jalan harus ditopang dengan subsidi yang berkelanjutan dari pemerintah dalam hal ini.
Bantuan langsung tunai, dan seterusnya. Nah, ini yang membuat
Akhirnya dalam perjalanan sudah hampir lebih daripada satu tahun ya, tanggal 2 Maret tahun 2020 ketika diumumkan kali pertama COVID di Indonesia.
Kita sudah satu tahun lebih dan kita hari ini 1 April menandakan belum ada perbaikan.
Nah, tanda-tanda belum ada perbaikan sangat mendasar sekali dari survei yang dilakukan oleh Bank Indonesia.
Ada tiga survei yang mengemuka. Yang pertama adalah indeks penjualan real.
Kita tahu bahwa sepanjang tahun 2020 kita masih ada di tatanan minus.
Kemudian terus bergejolak, fluktuatif, ada turun sempat di bulan Juni minus 7.
Jadi memang kembali lagi kita melihat bahwa masyarakat untuk berbelanja itu masih menahan belanja untuk yang ekonomi menengah atas.
Sementara yang menengah ke bawah sangat prihatin karena mereka suffer saat ini.
Untuk berbelanja karena mereka kehilangan daya beli akibat dirumahkan maupun juga di PHK.
Nah, tahun ini 2021 indeks penjualan real yang disurvei juga masih di dalam tatanan minus 16,4 di Januari, Februari kemarin minus 16,5.
Artinya situasi vaksin yang sudah diberikan yang memang belum menyeluruh, ini tentu sangat berpengaruh dan sangat ditunggu-tunggu oleh masyarakat.
Untuk mereka kembali lagi dapat berkonsumsi dengan normal.
Nah, untuk itu kalau dilihat sepanjang tahun kemarin ada retail yang tutup dan lain sebagainya karena kami kehabisan dana operasional.
Ya, kita karena cadangan sudah digunakan biasanya hanya sekitar 1 sampai 2 semester.
Nah, sekarang kita sudah lebih daripada 2 semester.
Sudah satu tahun daripada Maret tahun lalu.
Sehingga ada beberapa yang harus tutup karena ketidakmampuan untuk bertahan dalam situasi atau kondisi kita tidak mendapatkan dana pemulihan ekonomi nasional.
Khususnya untuk di industri retail.
Kemudian kita tidak bisa mendapatkan subsidi ya, subsidi gaji dan lain sebagainya yang ini tentu kita masih bermohon untuk dapat dikaji ulang.
Nah, ini yang terjadi sehingga beberapa retail harus menutup karena cost-nya lebih besar daripada potensi pendapatan atau revenue-nya, produktivitasnya.
Demikian Dea.
Pak Roy, kalau bicara soal cost, boleh dijelaskan komponen apa saja yang kemudian biayanya paling banyak?
Sehingga pengusaha kemudian berpikir untuk menutup gerainya.
Ya, yang pertama adalah pasti cost tenaga kerja.
Ya, karena cost tenaga kerja ini adalah suatu cost yang tidak bisa ditahan atau tidak bisa di apa katakanlah mungkin dihilangkan ya.
Karena memang tenaga kerja kita harus tetap operasional, makanya harus tetap ada biaya tenaga kerja.
Kemudian komponen cost yang kedua adalah cost operasional yang berkaitan dengan bagaimana gerai toko harus buka.
Kaitan operasional salah satunya adalah biaya listrik.
Nah, sampai hari ini kami juga masih menunggu subsidi atau kebijakan dari kementerian terkait. Bagaimana dengan upaya untuk kami harus tetap buka memenuhi kebutuhan pokok dan sehari-hari masyarakat.
Tetapi biaya beban listriknya itu masih komersial dan tidak ada subsidi.
Ini juga sangat memprihatinkan tentunya berkaitan dengan biaya.
Dan biaya yang lain adalah ya tentunya berkaitan dengan harapan-harapan yang.
Belum tuntas, di mana kita berharap adanya biaya-biaya yang dapat mengurangi beban pinjaman ya, korporasi kredit atau katakanlah setiap retail punya loan, punya pinjaman.
Tapi bunganya masih bunga tinggi karena memang kita nggak dapat mengakses dana pen.
Sehingga kita masih dengan bunga yang standar walaupun BI rate-nya sudah turun, tapi bank-bank yang memberikan korporasi kredit tidak menurunkan.
Soal subsidi atau keringanan dari bunga pinjaman sendiri sejauh ini Aprindo seperti apa komunikasi dengan pemerintah? Karena pandemi ini sudah lebih dari 1 tahun, Pak Roy.
Nah, ini yang kami sangat.
Berharap tentunya adalah prioritas juga dapat diberikan kepada industri hilir atau sektor real yang berada di retail ini.
Karena kita ketahui retail ini kan juga tidak hanya berdagang saja barang-barang kebutuhan pokok sehari-hari, tapi ada UMKM yang memperdagangkan barangnya di dalam gerai-gerai retail modern.
UMKM-nya dibantu, tapi kalau tidak ada penjualan ya tentu nggak akan berdampak bantuan UMKM-nya.
Sehingga kita berharap justru bantuan ini dapat terrealisir karena.
Sampai hari ini untuk mengakses dana pemulihan ekonomi nasional kita belum maksimal.
Belum bisa maksimal karena apakah karena memang kita bukan

Tetapi berharap ada tentunya ada kebijakan yang berkelanjutan.
terima kasih guard
Untuk memberikan suatu relaksasi, suatu bantuan untuk bagaimana kita mengurangi beban biaya bunga yang tentunya itu harus tetap kita bayarkan karena ini komitmen daripada semua perusahaan.
Retail kepada financial institution.
Dan ini tentunya masih.
Berproses karena sampai hari ini kita belum.
Kecurangan tersebut karena ada.
Katakan bahwa perlu juklak.
Perlu juknis dan lain sebagainya.
Nah, ini yang kadangkala kita.
Bingung juga ya, karena ini kan.
Penjaminannya dari pemerintah.
Placement fund-nya juga dari pemerintah.
Tetapi harus ada juklas juknisnya.
Dan ini tentunya sangat prihatin.
Baik, Aprindo meminta.
Pemerintah untuk memberikan.
Keringanan tentunya supaya.
Usaha retail tetap berjalan.
Dengan baik. Terima kasih Pak Roy sudah bergabung.
Bersama kami pada malam hari ini. Boleh satu lagi? Terakhir, satu.
Menit mungkin.
Boleh singkat aja, Pak?
Selama Lebaran ini atau mudik ini karena memang.
Dilarang mudik bulan puasa.
Suci Ramadan Lebaran.
Kita bisa dikembalikan lah jam operasional kita.
Pada jam normal. Karena memang.
Sampai hari ini kita yang belum.
Divaksin sampai hari ini, tapi kita tetap.
Menjaga protokol kesehatan.
Menjalankannya sehingga kita bukan.
kluster pandemik sampai hari ini.
Jadi kita berharap.
Kita dapat membuka jam operasional 12.
Jam seperti normal.
Sehingga kita berupaya untuk dapat.
Memenuhi kebutuhan masyarakat di bulan suci Ramadan.
Dan juga Lebaran dalam waktu dekat ini.
Baik, baik. Terima kasih, Pak Roy.